Udah diem-diem. Pur. Pur. Stop dulu. Enggak. Ah, taplak. Potati mau beli.
Tis, lo udah minum jeruk nipis sama kecap?
Baru jeruk nipisnya aja.
Waktu pertama kali saya nyari jeruk nipis sama kecap ke warung Pomumun.
Yang ada cuma kecapnya aja.
Saya nyari nyari ke tetangga.
Dapet jeruk nipisnya.
Pas balik lagi ke warung Pomumun.
Eh, kecapnya udah habis.
Pomumun nyuruh saya minum jeruk nipisnya aja.
Ya udah saya minum.
Kok belum sembuh?
Kan baru minum jeruk nipisnya aja.
Belum sama kecapnya.
Di warung kan banyak obat batuk.
Lo ada duit kan?
Kok kamu baik banget nanyain saya ada duit apa enggak?
Bukan begitu, Tis.
Saya ada duitnya.
Bukan buat syukuran.
Tapi buat beli obat batuk aja.
Ah.
Ojek.
bu mau cek
Kok kamu main serobot aja?
Lo sembuhin dulu batuknya.
Ntar kalau yang naik sama lu.

bukan buat beli obat batuk
bukan buat beli obat batuk
bukan buat beli obat batuk
bukan buat beli obat batuk
bukan buat beli obat batuk
Assalamualaikum.

Assalamualaikum.
Bu, saya mau ngadain acara syukuran di rumah.
Jadi ceritanya Potati mengundang saya.
Kalau Potati mau pinjam uang, saya lagi ndak ada.
Ini ibu ada.
Maksud saya uangnya ndak ada.
Saya bukan mau minjem uang.
Tapi saya mau minta tolong dibuatin masakan.
Lauknya mau daging atau ayam?
Kalau uangnya sudah ada, saya bisa belanja sekarang.
Bang Ojak lagi cari uangnya.
Kalau boleh pakai uang ibu aja dulu.
Pur. Hei, Purnama.
Ah, di meja.
Bentar, ada urusan penting.
Tunggu dah, diem-diem.
Mau beli nasi uduk?
Beli gorengan kali.
Enggak juga, Pok.
Gak ada gunanya juga nanya-nanya.
Saya mau pesen kue basah 50 biji.
Buat syukuran rumah besok sore.
Akhirnya ada gunanya juga gue nanya-nanya.
Ya Allah.
ya anak buah
Ketawa lagi.
Bentar, bentar, bentar.
Mau pinjam duit buat selamatan rumah.
Ada rojek, Pak.
Sudah minum obat?
Kalau minum obat batuk tidak boleh sembarangan.
Harus dengan petunjuk dokter.
Atau sesuai dengan isi kemasan yang mengaturnya.
Karena kalau habis minum obat batuk.
Itu tidak boleh mengendari kendaraan bermotor.
Sebelum saya ngantuk, yuk berangkat.
Berhubung kamu masih batuk dan saya takut kamu ngantuk.
Ah, dia marah.
Saya jantungan nih, Bang.
Situ mau tanggung jawab.
Bu, kalau lagi sakit jantung jangan marah-marah.
Kan apa gue bilang kumat.
Aku sudah makan.
Makan lagi juga nggak apa-apa, Bang.
Mak, perutku ini cuma satu.
Mau ditaruh di mana makanan kau itu?
Terserah kau, Bang.
Makasih ya, Mas Pur.
Ibu mau ke mana?
Mau ke rumah Potati.
Besok Potati mau ngadain syukuran.
Besok, kenapa ibu ke sananya?
Sekarang? Ibu mau nanyain.
Daging, mau tambahan.
Orang yang akan.
Akan merasa senang.
Wah, Kebetulan ada Bang Patar. Iya. Aku juga kebetulan bisa jumpa kau di sini. Emang
Ngasih kerjaan lagi? Oh, bukan, bukan, Jack. Ah, begini, Jack. Aku mau minta maaf sama kau. Persoalan tempo.
Hari itu, waktu kau jadi debt collector, kau kan kena tinju, bengap kau. Iya, Bang. Tapi nggak apa-apa.
Bang. Hitung-hitung pengalaman buat saya. Kalau begitu kau bisa jadi debt collector lagi. Ah, nanti.
Ngap lagi sebelah mukaku. Bagus itu, seimbang kanan dan kiri. Kalau tidur jangan di sini. Saya
dan lu pulang
Pulang aja. Kamu gak mau nganterin saya? Jangan manja. Kata bapak saya. Kata bapak lu, kalau lu.
Sakit, tidur di rumah. Kok tahu? Ya tahu dong, kata bapak gue juga begitu.
Ojaknya belum pulang. Saya belum bisa kasih uang. Saya ke sini bukan untuk itu. Oh, terus?
Saya tuh mau tanya, selain nasi lauknya daging, Potati itu mau apa lagi?

terserah ibu aja
Nah, bagaimana kalau nasi lauknya daging dengan kentang balado atau teri balado atau tempe balado?
Gimana kalau gado-gado? Kalau nasi lauknya daging dengan gado-gado, ya indak.
Jodoh.
Sebenarnya aku punya uang.
Tapi kalau aku pinjamkan ke kau, kau harus lebih sedikit kembaliannya.
Maksud Bang Patar bunga.
Bukan, kau jangan salah sangka aja. Bukan bunga ini. Ini tergantung keikhlasan kau kembalikan ke aku.
Itu sama saja jatuhnya bunga, Bang Patar. Saya jadi nggak ikhlas.
Mak, kalau begitu.
Tak usah lah.
Bang, saya sih cuma butuhnya sejuta.
Kau kembalikan ke aku 1.300.000.
1.100.000 dah, Bang.
Eh, Jak. Kalau kau ngojek, bisa ditawar?
Ya enggak, Bang. Sama seperti aku, tak bisa ditawar.
Sada, dua, tolu, opat, lima, anam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 1 juta.
Ingat, 1.300.000. Ya.
Tadi bini lu kemari mesen kue basah.
Katanya elu yang suruh bayar.
Pok, kalau duit kue saya bayar sekarang,
Duit sejutanya jadi kurang.
Saya jadi kagak berani pulang.